Baik, untuk menurunkan emisi gas, semoga pemerintah siap dengan menyiapkan ekosistem kendaraan listrik.
Artinya, dan masyarakat yang sama sekali miskin.
Di FIBA yang Indonesia ikut kemarin di Bahrain, kemudian di
Jadi nggak cukup cuma di Tokped, tapi juga di Shopee, juga di JDID, juga yang lain gitu ya.
Bisa ketemu lagi di kesempatan-kesempatan berikutnya.